Pasca robohnya gedung sekolah SMPN 32 Jakarta,
Puluhan petugas gabungan dari pemadam kebakaran dan Palang Merah Indonesia.
Mengevakuasi korban yang masih berada di dalam runtuhan puing gedung sekolah yang roboh.
Setelah hampir 2 jam, akhirnya petugas berhasil mengevakuasi satu korban.
Dan langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Bangunan SMP Negeri 32 Jakarta di kawasan Pekojan, Jakarta Barat.
Korban tertimbun puing bangunan.
Ketiga korban diketahui merupakan seorang guru dan dua petugas kebersihan.
Yang saat kejadian masih berada di dalam gedung aula sekolah.
Korban berhasil menyelamatkan diri.
Namun naas, satu orang petugas kebersihan terjebak dan tertimpa puing bangunan.
Proses evakuasi pun memakan waktu lantaran petugas pemadam kebakaran.
Harus ekstra hati-hati untuk memindahkan material bangunan yang menimpa korban.
Korban yang mengalami luka ringan di bagian kaki berhasil diselamatkan hampir 2 jam kemudian.
Pasti kendala tetap pasti ada.
Karena memang runtuhannya juga cukup banyak.
Tadi terus banyak juga kayu-kayu yang memang digunakan tadinya untuk pramuka kalau.
Jadi memang banyak sekali.
Pada saat ditemukan korban itu dalam kondisi seperti apa?
Sadarkah atau lukanya seperti apa, Bang?
Dalam kondisi sadar dan dia terduduk, hanya kakinya saja yang terjepit.
Tadi kita agak lama karena memang tumpukan materialnya terlalu banyak.
Dan
Akses masuknya itu kecil, Pak.
Kemudian korban dibawa ke Rumah Sakit Tarakan, Jakarta Pusat untuk dirawat.
Sementara itu, lokasi kejadian langsung diberi garis polisi.
Agar tidak ada yang memasuki areal tersebut.
Diduga kejadian ini disebabkan akibat kondisi bangunan yang sudah tidak layak.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.